Bagaimana dengan tadi ada berita.
Kereta api cepat dengan biaya yang begitu besar.
Utangnya 70 tahun baru lunas.
Belum-belum sudah bocor, airnya masuk.
Ya, posisi di dalam ataupun di luar.
Itu kan sebesar-besarnya bagi kepentingan rakyat.
Tapi bagaimana masalah ekonomi kita?
Bagaimana dengan tadi ada berita.
Kereta api cepat dengan biaya yang begitu besar.
Utangnya 70 tahun baru lunas.
Belum-belum sudah bocor, airnya masuk.
Bagaimana dengan pergerakan ekonomi rakyat?
Dengan harga beras yang naik.
Itu kan yang seharusnya kita persoalkan.
Untuk dapat diselesaikan, dapat dimitigasi.
Jadi jangan kita tergiur pada sekedar kekuasaan.
Tetapi melupakan tanggung jawab.
Dengan mengedepankan tanggung jawab rakyat ini.
Jangan sampai perburuan kekuasaan.
Kenaikan harga kebutuhan pokok.
Akibat beras naik, kelas menengah.
Di dalam sistem keuangan mereka.